Atraksi Poomsae tim Pelatda Taekwondo DKI Jakarta membuka kejuaraan Liga Jakarta kelima yang
Diadakan di Gor Ciracas, Jakarta Timur. Kejuaraan ini melibatkan 3.200 atlet dari 144 klub. Tak
Dapat dipungkiri, prestasi taekwondo sedang menurun. Pada ajang SEA Games lalu, cabor taekwondo hanya
Menyabet satu medali emas di bawah target yang ditetapkan, yaitu dua medali emas. Kontingen.
Taekwondo Indonesia hanya berada di peringkat keempat di bawah Thailand, Filipina, dan Malaysia.
Peningkatan prestasi menjadi pekerjaan rumah yang harus segera dibereskan oleh pengurus.
Besar Taekwondo Indonesia PBTI yang baru saja terpilih. Ketua PBTI, Letjen TNI Richard Tampu.
Bolon menyatakan akan memperbaiki sistem pembinaan, termasuk akan memperbanyak pengalaman bertanding di
Luar negeri bagi para atlet taekwondo. Tapi sudah kita berdiskusi terus ya, kita juga akan coba.
Pembina berlanjut, continue, pelatnas juga akan kita buat. Bagaimana mekanisme pelatnas di junior, di senior.
Dan sekarang kita ada 2024 ini akan ada Olimpik ya.
selesai asian games kita akan berupaya tiga atau empat orang atlet kita yang benar benar punya
Selesai Asian Games, kita akan berupaya 3 atau 4.
berusaha untuk menghasilkan kemampuan dan kemampuan di luar negara dan juga untuk membuat atlet yang lebih baik untuk
Internasional. Salah satu ajang pembinaan taekwondo adalah penyelenggaraan kejuaraan Liga DKI yang
Berlangsung selama 3 hari pada 22 sampai 24 September 2023. Ada dua kategori yang dipertandingkan, yaitu
Poomsae, dan Kyorugi dari kelas prakadet, kadet, junior, dan senior. Mungkin latihannya yang lebih ditambah, terus habis itu lebih capek dari biasanya karena kan mau persiapan juga buat ke depannya. Harapan aku ke depannya semoga